Yang Mulia Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Yang mulia para pemimpin negara dan pemerintah.
Kita duduk bersama untuk satu tujuan.
Yaitu merespon berbagai tantangan global yang tidak pernah terjadi sebelumnya.
Mulai dari kelangkaan air, banjir, kekeringan, kebakaran hutan,
Hingga kekurangan gizi dan berbagai persoalan kesehatan lainnya.
Ancaman krisis air juga telah lebih nyata, bahkan menjadi sleeping crisis.
Organisasi PBB untuk lingkungan mencatat lebih dari 50% penduduk dunia.
Sedang menghadapi kekurangan air.
Setidaknya satu kali dalam sebulan.
Namun demikian, perhatian masyarakat internasional saat ini.
Lebih fokus pada isu geopolitik.
Persaingan kekuatan dan kompetisi ekonomi.
Bukan pada isu ketahanan air.
Studi terbaru menunjukkan peningkatan signifikan belanja militer.
Hingga mencapai 2,4 triliun US dollar pada tahun.

Jumlah itu mencapai 2,3% PDB global.
Pada saat yang sama, pengeluaran sektor air di negara berkembang.
Dan negara miskin hanya 0,5% dari PDB negaranya.
Nampaknya kita terjebak dalam kondisi misalokasi sumber daya.
Ini sungguh kontradiktif ketika dunia dihadapkan pada ancaman luar biasa.
Termaksud yang ditimbulkan oleh perubahan.
Jika parlemen dan pemerintah mampu meningkatkan pendanaan.
Maka persoalan kelangkaan air akan dapat diselesaikan secara signifikan.
Parlemen dengan teguh mendukung berbagai inisiatif untuk air.
Dan melakukan realokasi sumber daya untuk ketahanan air.
Parlemen siap memainkan peran.
Sebagai institusi yang mewakili rakyat untuk melakukan aksi demi menyelesaikan persoalan.
Air di level nasional maupun internasional. Pada pertemuan parlemen siang nanti, kami akan
Membahas empat isu substantif sebagai berikut, yaitu water as a deal breaker to achieve.
Komitmen parlemen terhadap agenda air sangat kuat. Isu air akan menjadi prioritas parlemen.
Di dalam negeri maupun melalui diplomasi parlemen. Pemerintah dan parlemen memiliki.
Tanggung jawab yang sama untuk mengubah kondisi.
Kelangkaan air menjadi ketahanan air dan menjadikan air sebagai.
Sumber kerjasama internasional. Akhirnya, saya mengajak, mari kita lipat gandakan upaya bersama.
Sehingga hak semua orang atas air bersih dapat terpenuhi. Dan parlemen siap untuk menjadi bagian.
Dari aksi bersama ini. Terima kasih.